Ikatan Dokter Anak Indonesia IDAI Jawa Timur berkoordinasi dengan berbagai pihak untuk mengantisipasi terjadinya korban ciki ngebul Cikbul yang saat ini marak di beberapa wilayah di Jawa Timur.
Menurut IDAI Jatim, cibul mengandung nitrogen cair yang bisa berdampak buruk dan merusak saluran pencernaan.
Menurut Ketua Ikatan Dokter Indonesia IDAI Jatim Syamsul Arif, cikbul mengandung nitrogen cair yang berlebihan dan berbahaya bagi pencernaan.
Efek ngebul pada jajanan ini merupakan cairan nitrogen yang menguap dengan titik cair mencapai 220 derajat Celcius.
Walaupun menguap, efek dinginnya ini bisa menyebabkan kebakaran pada saluran pencernaan karena dingin.
Sejalan dengan beberapa kasus anak-anak yang dilarikan ke rumah sakit karena Cikbul, IDAI bersama Dinas Kesehatan Jatim, BPOM, dan Satpol PP melakukan antisipasi bersama.
Seperti sosialisasi dan.
Penyebaran informasi terkait bahaya nitrogen cair dalam cikbul.
Syamsul menambahkan korban Cikbul bisa melapor ke puskesmas.
Tidak ada posko. Jadi kalau ada kasus-kasus yang ada hubungannya dengan Cibul ini ya dilaporkan ke puskesmas saja.
Sehingga pendataannya itu terarah.
Saya hanya menjelaskan tentang dari sudut pandang ilmiahnya itu, bagaimana bahayanya, efeknya.
Banyak antisipasinya kalau ada yang keracunan dikasih antasid dan sebagainya.
Ya, yang anu ya dari polisi, Satpol PP untuk melarang orang menjual itu.
Dan juga BPOM melarang distributor dari PT Samator itu juga untuk menjual kepada pihak yang tidak berkepentingan.
Dalam hal ini.